Pihak pengelola Masjid Istiqlal menyebut selain sholat Jumat yang diikuti warga secara berjemaah.
Istiqlal juga siap melaksanakan sholat tarawih dan buka puasa bersama.
Selain salat tarawih, warga juga dapat melaksanakan sholat lima waktu dan sholat Jumat.
Dalam pelaksanaan sholat tidak lagi ada pembatasan jarak.
Jemaah juga sudah tidak lagi dianjurkan membawa sajadah masing-masing karena seluruh karpet telah terpasang di setiap lantai.
Masjid berlantai 5 ini.
Namun begitu, pihak pengelola tetap mewajibkan pengunjung menerapkan protokol kesehatan selama berada di lingkungan masjid.